Isu reshuffle atau perombakan kabinet kembali mencuat usai Syahrul Yasin Limpo mundur dari
Jabatan Menteri Pertanian lantaran ingin fokus dengan kasus hukum yang menimpa dirinya. Seperti
Diketahui, Syahrul saat ini terjerat dalam kasus dugaan korupsi di Kementerian Pertanian.
Selain itu, ada nama Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo yang terseret kasus korupsi.
Penyediaan menara pemancar BTS 4G dan infrastruktur pendukung Bakti Kominfo.
Dito disebut menerima uang sebesar 27 miliar rupiah. Pengamat politik Indonesia Public Institute.
Karyono Wibowo menilai Jokowi memang seharusnya melakukan reshuffle kabinet. Apalagi jika dua
Menterinya terbukti terlibat kasus korupsi. Reshuffle dinilai menjadi pertaruhan terakhir.
Jokowi di ujung masa jabatannya.
Karyono menegaskan sikap tegas Presiden sebagai kepala pemerintahan.
Diperlukan untuk mewujudkan pemerintahan yang baik dan bersih. Karyono juga mengingatkan Presiden.
Tidak boleh serampangan dalam memilih menteri di kabinetnya. Pengamat politik Universitas Andalas.
Asrinaldi menilai kelemahan Jokowi tidak cermat dalam melakukan power sharing atau pembagian.
Kekuasaan. Jokowi dinilai mudah percaya atas nama-nama yang disodorkan untuk mendapat jatah kursi menteri dari partai peserta koalisi.
Pasalnya, berdasarkan data empiris, tidak sedikit menteri dalam kabinet pemerintahan terjerat kasus.
Korupsi. Sebagian besar dari mereka adalah menteri dari partai politik. Yakni mantan Menkominfo Johnny.
G. Plate, mantan Menteri KKP Edi Prabowo, mantan Menteri Sosial Juliari Batubara, mantan Menpora.
Mantan Menteri Sosial Idrus Marham. Terkait hal ini, Presiden dituntut untuk dapat memilih menteri.
Yang profesional, kompeten, jujur, dan bersih. Lantaran presiden mempunyai hak prerogatif.
Dalam memilih menteri oleh konstitusi.